Harga cabai rawit merah semakin pedas menyentuh angka Rp100.000 per kilogram di pasaran.
Kenaikan ini terjadi karena menurunnya pasokan cabai dari petani.
Yang disebabkan oleh penyakit dan kemarau ekstrim.
Tak hanya itu, kenaikan masih akan terjadi sampai dengan akhir tahun mendatang.
Mengingat adanya momen Natal dan Tahun Baru 2022.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Ketua Umum Asosiasi Agribisnis Cabai Indonesia Bapak Abdul Hamid.
Selamat pagi Pak Abdul Hamid.
Selamat pagi, Mas.
Ya Pak, kita bicara kenaikan ini saya kaget ya.
Baca cabai bisa Rp100.000 per kilogram. Nah.
Sebenarnya apakah memang ini terjadi karena menurunnya pasokan cabai dari petani?
Karena tadi ya faktor cuaca ekstrim, El Nino, kemarau panjang.
Begitupun juga dengan ada penyakit, Pak.
Ya Pak, silakan Pak.
Hilang suaranya, Mas, mantap Mas.
Ya, Bapak mendengar suara saya dengan jelas?
Iya, Bapak, kalau kita bicara mengapa harga cabai begitu melonjak bahkan mencapai 100 ribu, Pak?
Apakah memang ada kondisi cuaca ekstrim, kemudian juga petani dihadapkan dengan penyakit pada tanaman?
Yang mengakibatkan pasokan cabai berkurang, Pak?
Oke, jadi gini, kalau untuk cabai ini kan ada tiga jenis.
Cabai besar, cabai rawit dengan cabai keriting.
Khusus untuk cabai keriting dan cabai besar.
Ini umumnya petani sudah budidayanya kalau kita ambil skala level 1 sampai 10.
Mereka mungkin sekitar tingkat level 6.
Nah, sementara untuk cabai rawit mereka levelnya masih sekitar 43 atau 4.
Dan jumlahnya memang banyak.
Nah, kenapa jadi seperti ini?
Kalau level 4, 3, 4 ini memang mereka nggak memperkirakan mengenai aspek-aspek.
iklim masih belum.
Bagaimana kalau iklim seperti ini, nanamnya seperti apa.
Kalau cabai besar dan cabai keriting sudah nggak ada masalah.
Nah, sekarang kita ada tekanan bahwa iklim kita begini keringnya.
Hujan kurang akibat daripada lanina ya, seperti itu yang kita ketahui sama-sama.
Nah, ini yang membuat pasokan daripada cabai rawit ini tertekan.
Nah, kemarin saya hari Minggu.
Jalan ke pasar, dua pasar di Depok, kemiri muka dengan Pasar Agung.
Pasar Agung saya juga kaget karena setahu saya harga masih di tingkat tingkat pasar lokal.
Misalnya pasar lokal itu Kediri ya, itu masih sekitar 70.
Perkiraan saya harga itu kalau sampai di pasar induk Kramat Jati itu sekitar 80.
Tapi di end user price, harga di end user seperti Pasar Agung itu.
Sudah sekitar 100.
Ada yang mengatakan 110, ada yang mengatakan 100 ribu.
Nah, ini memang ini adalah dalam rangka supply chain.
Rantai pasoknya memang seperti itu.
Cuma saya kaget sekali sudah sampai 100, sampai 100.
Penyebabnya memang adalah penyakit.
Kalau untuk penyakit cabai rawit ini, kalau dia pengolahan lahannya kurang perhatian, pasti penyakitnya banyak.
Ditambah dengan tekanan air yang kurang.
Jadi itu yang menyebabkan kenapa pasokan terutama cabai rawit ini memang masih sedikit sekali. Pak Hamid, Ya. Gitu.
Pak, yang menarik kalau masalah penyakit, cuaca itu memang sesuatu yang sebenarnya bisa diantisipasi ya, Pak.
Terutama terkait dengan teknologi hortikultura, pertanian, dengan mungkin teknologi penyediaan air.
Kemudian juga dengan bagaimana penemuan obat obatan.
Tapi kenapa tahun ini begitu parah, Pak?
Dan hampir setiap tahun memang dari cabai yang mahal ini dan pastinya menyumbang inflasi cukup besar juga, Pak.
Bagaimana sebenarnya roadmap dari sistem hortikultura ataupun perkebunan cabai sendiri di tanah air, Pak?
Jadi gini, memang ini kan kita sudah tahu.
Wanti-wanti dari woro-woro bahwa kita akan ada kekeringan-kekeringan.
Mestinya kalau kami dari asosiasi selalu mengatakan.
Mengatakan, "Eh kawan-kawan.
Anggota jangan nanam kalau nggak ada embung.
Jangan nanam kalau nggak ada air.
Nah, itu tentu kita ikuti dengan saran-saran budidaya.
Saran-saran budidaya dan kita tambah dengan inovasi teknologi.
Nah, seperti penggunaan drip irigasi misalnya.
Kita ada air sedikit pakai drip irigasi.
Saya nggak tahu kalau untuk yang petani kebanyakan.
Kita terus terang jujur saya katakan.
Kita masih kurang dalam apa?
Memberikan inovasi bagaimana menghadapi musim.
Kalau kita bisa menghadapi musim, yakin kita akan bagus.
Nah, ini memang menjadi tugas kami juga yang selalu kami sampaikan.
Pertanian cabai ini harus ada transformasinya.
Bagaimana kita bisa menanam selalu panen tanpa mengenal musim.
Nah, itu yang kita sedang lakukan.
Minimal tiga poin yang kita selalu katakan.
Kalau dia nggak bisa pakai greenhouse.
Kita usulkan pakai greenhouse.
Cost-nya turun, kita bisa tanam seperti apa, itu satu.
Lantas kalau dia nggak bisa greenhouse, pakai open field.
Open field, tapi harus ada drip irigasinya.
Nah, ini yang harus kita inikan.
Kalau nggak ada drip irigasi, harus ada embungnya, sumber airnya.
Nah, kira-kira itu yang harus kita inikan.
Selain kita memperbaiki cara budidayanya.
Dengan adanya, baik.
Dengan sudah ada mitigasi ya Pak kondisi seperti ini.
Terutama terkait dengan cuaca.
Boleh jadi setiap tahun akan terjadi kembali.
Lalu tadi ada tiga variable yang menarik.
Lalu kenapa Pak tidak bisa semua diterapkan dan menjadi salah satu kendala?
Hingga pasokan cabai tidak memenuhi kebutuhan.
Bahkan di tahun 2022 tadi saya yang bacakan 600 ribu lebih ya.
Kebutuhan cabai dalam tanah air sendiri, Pak?
Ya, jadi memang Mas Yuda, kita tahun lalu kita hujan.
Hujan banyak banget ya.
Hujan banyak banget.
Kita bagaimana mengantisipasinya?
Kita pakai yang namanya rain shelter.
Yang sederhana aja.
Untuk ditutup dengan hujannya.
Dan itu kebanyakan anggota-anggota kita berhasil itu.
Yang seperti itu.
Nah, sekarang kita katakan kalau untuk seperti ini.
Embungnya harus ada dan harus bagaimana mengalirkan airnya.
Nah, kalau memang nggak bisa pakai drip irigasi, ya kalian harus pakai disiram.
Nah, seperti itu yang diinginkan.
Dan ini memang perlu kerjasama pemerintah dengan asosiasi agar ini bisa sama-sama.
Pemerintah tentunya perlu ada satu teknologi-teknologi yang praktis yang bisa digunakan tadi oleh petani-petani kita.
Kita nggak boleh sendiri-sendiri.
Kita harus sama-sama antara asosiasi dan pemerintah.
Dalam hal ini tentunya Kementan.
Berarti perlu ada koordinasi dari pemerintah, asosiasi dan juga para petani ya.
Terkait dengan bagaimana sosialisasi implementasi teknologi pertanian.
Kalau kita bicara mengenai cuaca nih Pak.
Bahkan BMKG mengatakan hingga November Desember masih belum akan ada hujan.
Tapi kebutuhan cabai terutama kalau kita bicara akhir tahun, Natal pasti meningkat.
Nah, ini resikonya harga cabai makin pedas nih, Pak.
Gimana nih Pak asosiasi mempertimbangkan kondisi ini, Pak?
Ya, jadi gini.
Kita memang sarankan kalau yang seperti ini.
Ini sudah jelas.
Sekarang aja stok ditegakkan.
Karena kalau kita ngomong cabai itu stoknya nggak ada di gudang.
Kalau di Jawa kan sudah jelas sentra-sentranya di mana.
Nah, saya nggak begitu paham kawanan-kawanan di luar Jawa.
Tapi setahu saya daerah-daerah Sulawesi Selatan itu adalah daerah-daerah sentranya.
Untuk menutupi harga mahal ke depannya.
Mungkin harus dicari.
Stok tegakan yang ada di luar Jawa. Saya nyarankan di Sulawesi.
Nah, mungkin itu yang harus diantisipasi dari sekarang.
Agar pada saat harga nanti mahal harus ada yang isinya.
Biasanya pemerintah turun tangan untuk ini.
Aspek dari aspek transport ya biasanya mereka cover.
Itu sudah sangat terbantu.
Ya Pak, dengan tadi sedikit Bapak katakan transport ya.
Kalau pemerintah sendiri melalui Bapanas sudah menentukan.
Harga acuan ya, Pak.
Untuk pembelian dari produser maupun penjualan ke konsumen di tahun 2011 lalu.
Sebenarnya variable apa, Pak, yang dominan selain tadi cuaca?
Kemudian juga faktor teknologi.
Apa yang membuat harga cabai ini mahal?
Terutama kalau tadi saya sempat presentasikan.
Kawasan penghasil cabai itu masih di Jawa ya Pak?
Kalau kita kirim ke luar Jawa pasti biaya transportnya semakin mahal.
Nah, bagaimana untuk mengatasi gap dari biaya pengiriman ini, Pak?
Ya, selama ini memang.
Kalau dengan pemerintah, Bapanas selalu turun.
Dan cepat sekali mereka turunnya.
Untuk mengantisipasi dengan gejolaknya harga.
Dengan memberikan ongkos.
Jadi harga di Sulawesi Selatan itu.
Misalnya biasanya selalu lebih murah dibanding di Jawa.
Nah, itu dibawa ke Jakarta.
Jakarta disampaikan di sini dengan tentunya dengan pedagang-pedagang.
Nah, maksud saya ke depannya.
Saya lebih senang kalau seandainya.
Hal-hal ini bisa diantisipasi dengan aspek-aspek budidaya.
Nah, ini yang harus diperkuat oleh pemerintah.
Dalam hal ini Kementerian Teknis.
Itu yang hati ini kan.
Sudah jelas kok permasalahan kita itu.
Selalu hampir sama.
Relatif hampir sama setiap tahunnya.
Nah, satu hal yang paling penting.
SDM-nya pun harus kita perkuat.
Kalau nggak diperkuat SDM-nya,
Tadi berarti inovasi.
Kemudian juga memberikan transfer knowledge.
Nah, ini yang menarik adalah bagaimana pemerintah nih, Pak.
Terutama tadi Bapak katakan kalau.
Antisipasi perubahan iklim yang sangat ekstrim.
Tahun lalu curah hujan tinggi.
Tahun ini justru berbanding terbalik.
Lalu terkait dengan.
Support lain dari pemerintah.
Misalkan penyediaan pupuk.
Seperti apa nih pemerintah harus ikut berperan?
Dalam memberikan support.
Bagi para petani cabai.
Para konsumen ini.
Tidak lagi kepanasan, Pak.
Karena harga cabainya mahal.
Ya, jadi kalau pupuk itu lain hal ya.
Kalau untuk petani-petani cabai.
Sepanjang ada aja Perpu itu.
Pasti dibeli dengan dia.
Menggunakan pupuk ini.
Sudah karena setiap tahun.
Pasti dikasih pupuk.
Banyak endapan yang ada di tanah.
Yang perlu diperhatikan.
Kalau kita selalu sebutkan konsep.
Budidaya cabai ini bisa turun.
Hasilnya masih tetap bisa naik.
Itu yang harus kita sampaikan.
Kalau kami kan asosiasi.
Hanya menyampaikan pada anggota-anggota.
Anggota-anggota kita yang kita sampaikan.
Ya, itulah yang kita cari.
Anggota kita pun kadang-kadang.
Dia mau pakai cara-caranya sendiri.
Menggunakan teknologi dan inovasi.
Dan SDM-nya dilatih.
Dan memang itu berbeda.
Begitu Mas Yuda.
Baik, Pak Abdul Hamid.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Semoga harga cabai tetap pedas.
Tapi masih relevan ya Pak.
Tidak terlalu pedas.
Buat kantong kita para pecinta cabai.
Selamat pagi, Pak.
Salam sehat selalu, Pak.
Selamat pagi Mas Yuda.
Terima kasih atas interviewnya.
Terima kasih, Pak.